Pasangan ganda campuran Indonesia Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir berhasil menjuarai turnamen bulu tangkis Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Pasangan Owi Butet mengalahkan pasangan unggulan pertama asal Tiongkok, Zhang Siwei dan Chen Qingchen. Satu-satunya wakil Indonesia di final ini mengalahkan
Pasangan ganda campur Tiongkok dua game langsung dengan skor 2.
Partai game kedua berlangsung sengit, kedua pasangan menampilkan permainan impresif untuk saling berebut angka.
Dukungan penuh penonton Jakarta Convention Center pada Minggu malam ini membuat Owi Butet semakin bersemangat.
Mereka pun tampil lebih agresif hingga akhirnya berhasil memastikan gelar juara untuk pertama kalinya di turnamen Indonesia Open.
Tontowi dan Liliana merupakan ganda papan atas dunia yang tampil konsisten dalam beberapa tahun terakhir. Wah.
Tiga titel juara All England, juara dunia 2013 hingga medali emas Olimpiade 2016 merupakan bukti kehebatan.
Pasangan Tontowi Liliana.
Kita lihat tadi antusiasnya mereka luar biasa mendukung, ya kita pasti kepengen nggak mau mengecewakan.
Jadi saya udah ngomong kemarin, apa pun hasilnya hari ini kita pasti akan maksimal.
Udah all out, hasilnya apa pun itu kita pasti akan legowo, tapi kita harus kerja keras. Jangan menyerah sebelum game 21. Itu yang tadi kita pikirkan dan puji Tuhan kita berhasil hari ini. Setelah kita udah bisa juara.
jangan menyerah sebelum game dua puluh satu itu yang tadi kita pikirkan dan puji tuhan kita berhasil hari ini
Malah belum pernah juara. Juara itu SEA Games aja ya.

Sekarang kita bisa menjuarai Indonesia Open.
Walaupun musuhnya juga tadi nggak gampang ya, peringkat satu.